Seekor ular piton sepanjang 6 meter kepergok memangsa ayam milik warga di Kabupaten Tuban.
Penangkapan hewan melata ini pun berlangsung dramatis.
Warga harus berjibaku menarik tubuh ular yang masuk ke dalam kubangan air.
Warga Desa Sumurung, Kecamatan Kota Tuban.
Dihebohkan dengan seekor ular piton berukuran besar.
Tidak hanya berkeliaran, hewan melata sepanjang 6 meter ini juga memangsa ternak milik warga.
Tanpa dikomando, warga yang sedang bekerja di sawah langsung mengepung sang ular.
Penangkapan ular piton ini berlangsung dramatis.
Warga harus berjibaku menarik tubuh ular yang berusaha masuk ke dalam kubangan air untuk kabur.
Setelah beberapa menit, warga akhirnya berhasil menangkap ular.
Selanjutnya, ular ini dimasukkan ke dalam karung supaya tidak kabur.
Ular diketahui mengalami luka di bagian kepala.
Sehingga perlu mendapatkan perawatan dulu sebelum kembali dilepas ke habitat asalnya.
Ini rencananya akan dirawat atau bagaimana? Dirawat.
Kemunculan ular piton ini merupakan kali pertama di desa ini.
Diduga ular terbawa banjir bandang dari habitat aslinya di hutan jati.
Yang kemudian kabur sampai ke pemukiman warga.